Kita akan bergabung dengan keterangan dari pihak kepolisian daerah Jawa Timur di Rutan Medaeng Sidoarjo.
Mengenai penangkapan tersangka pelaku pemerkosaan santriwati MSAT.
Kemudian Kepala Kejaksaan Negeri Jombang, serta rekan-rekan media sekalian.
Pagi ini kita akan melaksanakan update penanganan kasus cabul yang dilakukan oleh tersangka MSA.
Pagi ini mungkin rekan-rekan sudah memahami bahwa kemarin sudah kita lakukan upaya paksa dan berbagai.
Langkah-langkah kepolisian lainnya sehingga tersangka ini berhasil kita temukan atau kita dapatkan.
Dan kita bawa ke tempat ini.
Untuk lebih jelasnya mungkin secara teknis nanti akan disampaikan oleh Bapak Dirkrimum.
Waktu dan tempat kami persilakan.
Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Pak Kabid Humas.
Kemudian Pak Karutan, Aspidum dan Pak Kajari Jombang.
Tepatnya 09.30, secara administrasi kita telah menyerahkan tahap 2 tersangka dan barang bukti.
Kemudian diterima langsung oleh JPU, sekaligus disaksikan oleh Pak Aspidum dan Pak Kajari dari Jombang.
Mendasari pasal 8 ayat 3 KUHP, kita telah melaksanakan kewajiban penyidik untuk menyerahkan tersangka dan barang bukti.
Sekaligus untuk penyerahan berikutnya.
Tahapan berikutnya untuk peradilan sepenuhnya.
Nanti akan dilaksanakan oleh rekan-rekan dari JBI.
Kemudian rekan-rekan sekaligus.
Untuk kemarin 321 yang telah kita amankan dalam proses penangkapan.
Di tanggal 7 Juli 2025.
Gabungan tim penyidik dari Ditkrimum Polda Jatim.
Dan penyidik yang dibentuk oleh Kapolres Jombang.
Telah menetapkan 5 tersangka.
Satu tersangka kejadian yang tanggal 3 Juli.
Waktu penangkapan penyergapan di hari Minggu.
Kemudian empat tersangka yang kejadian kemarin.
Di hari Kamis waktu kita melakukan penangkapan di pondok.
Rencana siang hari ini akan kita lakukan penahanan.
Terhadap lima tersangka.
Dengan pasal 19 Undang-Undang 12 2022.
Tentang tindak pidana susila.
Khususnya berkaitan dengan perbuatan mencegah merintangi proses penyidikan.
Dalam konteks ini adalah saat dilakukan tahap 2.
Ancaman hukuman 5 tahun.
Kemudian terhadap 315 yang sudah kita amankan.
Statusnya masih saksi.
Rencana siang ini akan kita pulangkan.
Saya kira itu secara teknis telah kami sampaikan.
Selanjutnya Pak.
Silakan untuk memberikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Baik Pak Divkrimum, Pak Divhumas, Pak Karutan, Pak Kajari Jombang.
Tentunya kami dari Kejaksaan pada hari ini menerima tahap kedua.
Penyerahan tersangka dan barang bukti.
Tersangka ini kami akan dakwakan tentunya pasal 285 KUHP.
Junto pasal 65 KUHP, ancaman pidana 12 tahun.
Atau kedua, pasal 289 KUHP juncto pasal 65 ancaman pidana 9 tahun.
Atau pasal 294 ayat 2 kedua KUHP.
contoh pasal enam puluh lima kwp antara dua ratus delapan puluh lima dan dua ratus delapan puluh lima kwp
Dengan ancaman pidana 7.
Tahun. Tentunya dengan adanya penyerahan tersangka dengan barang bukti ini.
Pada kesempatan pertama ini kami akan segera limpahkan ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Dan akan kami tindak lanjut dengan persidangan.
Mungkin ada sampaikan dari Pak Kajari Jombang.
Demikianlah rekan-rekan media ya.
Jadi berkat kerjasama ini kami telah berhasil ya.
Berhasil untuk menindaklanjuti perkara persetubuhan, pemerkosaan atau percabulan.
Mudah-mudahan ini dapat terbukti di persidangan Pak Demikian.
Saya wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, dalam perkara ini ada berapa laporan terhadap tersangka?
Kemudian kedua, kenapa proses peradilannya
Ditempatkan di Surabaya.
Lokusnya kan kita tahu bahwa itu di Jombang.
Yang pertama untuk korban ada 5.
Tapi secara teknis untuk identitas itu tidak kita sampaikan.
Yang kedua, berkaitan untuk proses peradilan di Surabaya.
Nanti Pak Aspidum yang menjelaskan karena itu kamarnya Pak Aspidum.
Baik, untuk menjelaskan kenapa.
Persidangan di Surabaya ini terkait dengan kondusivitas persidangan.
Dasarnya adalah disampaikan oleh Kajari Jombang.
Baik, terima kasih teman-teman semua.
Benar memang tadi apa yang disampaikan oleh wartawan.
Walaupun teliti, tempat kejadian ada di Jombang.
Namun berdasarkan pertimbangan kondusivitas tadi yang disampaikan Pak Asbidum.
Kami, Forkopimda Jombang,
Khususnya dari Kapolres, kemudian Kajari.
Melalui Ketua Pengadilan Negeri Jombang.
Mengusulkan kepada Mahkamah Agung untuk pemindahan tempat persidangan.
Dengan berbagai macam alasan.
Nah, hal ini didasarkan di ketentuan pasal 85.
Jadi atas dasar pertimbangan tersebut kemudian kami bacakan.
Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia memutuskan dengan putusan nomor.
Garis miring KMK garis miring SK garis miring 5 Romawi garis miring.
Tertanggal 31 Mei 2002.
Tentang penunjukan Pengadilan Negeri Surabaya untuk memeriksa dan memutus perkara pidana.
Atas nama terdakwa M. Subki Azal bin Muhammad Mukhtar Mufti.
Jadi jasa pemindahan tempat sidang di Surabaya berdasarkan.
Keputusan yang dibuat oleh Ketua Mahkamah Agung.
Begitu, rekan-rekan. Pak, untuk sangkaan pasal yang tadi dibacakan tadi, apakah nanti juga disertakan hukuman tuntutan kebiri, Pak, untuk tersangka?
Itu terkait dengan apakah nanti akan ada fit proper.
Atau tidak, itu nanti tergantung fakta persidangan. Nanti kita.
itu terkait dengan apakah nanti akan ada tuntutan ke sendiri atau tidak
Komunikasi baik dengan beliaunya dan alhamdulillah rekan-rekan.
Tersangka ini bisa kita amankan sampai sekarang.
Demikian ya rekan-rekan.
Saya rasa sudah cukup ya.
Wisata sudah terpenuhi semua.
Ya, baru saja kita mendengarkan keterangan pers terkait dengan penangkapan MSAT.
Dan Polda Jatim akhirnya menetapkan 5 orang tersangka dan saat ini sudah dilakukan penahanan.
Dan kemudian juga dari pihak kejaksaan.
Sudah menerima barang bukti dan juga tersangka.
Dan kemudian ada ancaman pidana KUHP dengan ancaman 12 tahun, 9 tahun, dan 7 tahun.
Dan terakhir tadi disampaikan bahwa kasus ini sudah ditindaklanjuti.
Sudah dianggap selesai proses tindak lanjutnya.
Dan akan dilanjutkan dengan proses persidangan di PN Surabaya.